Nih, aku dapat sesuatu nih. Dan ketika
Tebak-tebakan definisi, tebak-tebakan singkatan. Kita levelnya adalah policy dan kebijakan.
Aplikasi ini meminta akses membaca SMS, meminta akses mikrofon, meminta akses membaca.
Kan semua itu sebenarnya semua itu gini.
Terus kalau Kalamia sendiri tuh membagi untuk kerjaan sambil basket.
Kalau di kantor kan Trans TV sih kekeluargaan sih. Oh iya.
Akhirnya ide bisnis breeding anjing ini
Joni mengingatkan Kominfo dapat memblokir layanan apabila PSE tidak mendaftar.